Kita ke sorotan lain, Saudara. Stasiun Tawang, Kota Semarang masih dikepung banjir.
Akibatnya, saudara, aktivitas stasiun pun lumpuh.
Untuk itu, PT KAI Daop 4 Semarang mengalihkan pelayanan naik dan turun penumpang kereta api.
Dari Stasiun Semarang Tawang ke Stasiun Semarang Poncol mulai Kamis pagi.
Beberapa perjalanan kereta api dibatalkan.
Salah satu penumpang kereta api dari Jakarta Semarang terpaksa menginap di Masjid Stasiun Tawang.
Karena tidak bisa keluar stasiun akibat banjir.
Jalur KA-nya masih terendam dengan ketinggian 12 sampai 26 cm dari kepala rel.
Sehingga tidak bisa dilalui oleh lokomotif diesel elektrik.
Untuk pelayanan penumpang sendiri semuanya dialihkan ke Stasiun Semarang Poncol.
Kemarin malam saya nyoba nyari-nyari driver ojol gitu.
Pada nggak bisa karena banjir di mana-mana kan, terus banjirnya juga tinggi.

Banjir yang terjadi di wilayah Daop 4 Semarang, 7 kereta tujuan Surabaya
Mengalami keterlambatan kedatangan di Stasiun Surabaya Pasar Turi.
Ketujuh kereta di antaranya kereta Jayabaya, kereta Majapahit, dan kereta Argo Anggrek.
Perjalanan kereta dialihkan ke jalur tengah dan selatan.
Hingga membutuhkan waktu tempuh lebih lama 2 hingga 3 jam.
Terbaru dari banjir di Stasiun Tawang.
Kita tanyakan ke jurnalis Kompas TV, ada Febriana Mila di sana.
Sudah surut kah banjir di Stasiun Tawang?
Stasiun Semarang sendiri ini sudah mengerahkan.
Mesin pompa portable ada.
Tujuh pompa portable yang disiagakan untuk menyedot ataupun mengalirkan air dari stasiun.
Cawang menuju Bogor. Namun mengingat kondisi cuaca.
Hingga sore hari ini terus terjadi hujan deras disertai angin.

Sudah tidak ada aktivitas karena.
Memang untuk keberangkatan maupun pemberhentian kereta api ini dialihkan ke stasiun Poncol, di mana untuk stasiun Poncol sendiri berjarak sekitar 3 km dari stasiun Tawangmangu.
Febri, kalau sekarang situasinya di sana masih banjir.
Ini kan kemudian ada peralihan penumpang ya ke stasiun Poncol itu.
Adakah mungkin informasi terbaru yang Anda dapatkan?
Bagaimana dengan kondisi di Poncol sampai dengan hari ini?
Kepadatan atau mungkin antrian?
Ya, Niluh dan juga saudara.
Memang untuk penumpang sendiri ini dialihkan ke stasiun Poncol.
Di mana memang untuk di Stasiun Tawang sendiri tidak ada aktivitas keberangkatan.
Ataupun pemberhentian kereta api.
Mengalihkan pemberhentian dan juga keberangkatan para penumpang ke stasiun Poncol.
Ini PT KAI Daop 4 Semarang juga melakukan pola operasi.
Di mana rekayasa pola operasi.
Di mana untuk keberangkatan ini yang harusnya melalui jalur utara.
Dialihkan melalui jalur tengah dan juga jalur selatan.
Untuk keberangkatan dari Semarang, Jakarta atau Jakarta Semarang.
Ini dialihkan ke stasiun.
Faisal, yang mana sebelumnya memang di Stasiun Tawang.
Sementara untuk ujian.
Semarang, Surabaya ataupun sebaliknya, ini keberangkatan haji.
Terima kasih atas informasi Anda langsung dari Stasiun Tawang, Semarang.